pemilu serentak dua ribu sembilan belas telah selesai digelar tujuh belas april lalu
Hasil quick count sementara sudah diketahui, tetapi penghitungan sama masih dilakukan oleh KPU.
Para tokoh dan pemuka agama mengajak seluruh rakyat, khususnya pihak yang berkontestasi.
Agar bersabar dan menghindari berbagai tindakan negatif untuk menciptakan kondisi yang aman dan damai.
Beberapa lembaga survei atau konsultan politik telah merilis hasil quick count pemilu serentak 2019.
Namun begitu, masyarakat masih menunggu hasil sah dari KPU RI.
Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin Umar mengatakan.
Berbahagialah masyarakat Indonesia yang memiliki sistem pemerintahan demokrasi.
Nasaruddin mengajak masyarakat dapat mendukung hasil sah dari KPU nantinya.
Itu siapa pun yang terpilih nanti, mari kita terima apa adanya.
Mari kita terima dengan baik. Insya Allah itu yang terbaik untuk bangsa kita.
Jangan menghujat yang kalah atau yang menang. Bagaimanapun juga kedua-duanya adalah orang terbaik bangsa kita.
Sementara itu pendiri Pondok Pesantren Darut Tauhid Bandung, Abdullah Gymnastiar mengimbau.
Masyarakat tetap sabar mengawal proses pemilu.
Aa Gym juga meminta seluruh elemen bangsa menghindari tindakan negatif agar Indonesia tetap damai dan aman.
Terima kasih kepada seluruh masyarakat Indonesia, sebangsa dan setanah air.
Alhamdulillah, kemarin sudah kita jalani mencoblos dalam keadaan damai, aman.
Kini saatnya kita syukuri dengan benar-benar tenang dan bersabar.
Kita hindari perkataan, sikap, perbuatan apa pun yang dapat menciderai kebersamaan kita.
Dan juga yang dapat menciderai lahirnya.
Keputusan yang adil.
Sementara Rohaniwan Romo Beni Susetio menilai Indonesia telah sukses melaksanakan pemilu tersulit di dunia.
Dengan aman, tenang, dan damai.
Romo Benny meminta siapa pun yang memenangi pemilu harus dihormati dan didukung seluruh bangsa.
Romo Beni menambahkan, masyarakat tidak perlu khawatir beraktivitas karena TNI Polri sudah memberikan jaminan keamanan.
Kita berharap bahwa setelah demokrasi ini dipilih dengan

Pemimpinnya harus dihargai dan dihormati.
Dan kita mendorong sportivitas, tapi juga mendorong energi positif untuk menciptakan emosi baru.
Sehingga Indonesia mampu bermain di tingkat global.
Pimpinan Pusat Muhammadiyah Haidar Natsir juga meminta dua pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Bersabar dan menunggu hasil resmi perhitungan suara pemilu dari KPU.
Maka dengan kerendahan hati kami mohon agar kedua pasangan dan para pihak betul-betul.

Berdasarkan aturan yang ada, KPU memiliki waktu hingga 22 Mei untuk merilis hasil akhir dari perhitungan suara nasional dari pemilu 2019.

Narasumber, ada Mas Ferry.
Maruf. Mas Ferry, selamat malam. Terima kasih sudah hadir.
Warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga ada Mbak.
Dian Fatwa, Jubir BPN Prabowo Sandi. Mbak Dian.
Terima kasih sudah hadir.
Malam hari ini. Waalaikumsalam. Dan juga ada
Mas Nyarwi Ahmad, analis komunikasi.
Politik Mas Nyarwi. Terima kasih, Mas Nyarwi.
Sudah hadir, Mas Nyarwi. Jadi ini.
Selesai tapi tidak selesai.
Bisa dikatakan begitu sekarang?
Selesai dalam proses pemilu. Tapi.
Kemudian bagaimana masing-masing menyikapi.
Hasilnya ini kan juga kita tahu.
Belum selesai kan gitu. Bagaimana penyelenggara
Menghitung, nah ini lebih kita harus nunggu lagi.
Bagaimana masyarakat menunggu.
Sama juga menunggu hasil yang.
Ditunggu juga belum selesai. Jadi masih ada.
Terus menerus ya isu isu yang berkembang.
Menunjukkan hal yang positif, artinya baik di
Maupun Pak Prabowo itu.
Sama-sama menghimbau untuk masing-masing.
Supaya tenang pendukungnya, supaya tidak.
Terprovokasi, supaya bisa apa namanya.
Sambil menunggu dari otoritas resmi.
Yang akan mengumumkan. Saya pikir ini.
Artinya semangat elit upaya.
Kesadaran masing masing tokoh.
Ini sudah sangat kontribusi untuk.
Menenangkan pasca pemilu.
Kalau tenang tidak tenang.
Ini kan sangat sangat subjektif ya.
Dan itu terkait kita pernah membahas sebelumnya.
Mas Nyarwi, soal trust issue yang sempat.
Di awal itu sempat.
Menjadi masalah dan sepertinya juga.
Belum tuntas sekarang. Iya.
Sebenarnya kan begini ya.
Ya, kita berpemilu berdemokrasi.
Di tengah yang sering saya sampaikan.
Juga Mbak Putri, gelombang populisme.
Global ini ya. Dan salah satunya kan.
Distrust ke partai politik.
Aktor politik dan juga ke penyelenggara.
Ke penyelenggara pemilu. Nah.
Karena ya kecurigaan, asumsi.
Di mana tidak bisa bekerja secara transparan ya.
Mungkin karena polisi tidak bisa melayani.
Sepenuhnya konstituennya seperti itu.
Sebenarnya bukan hal yang sehat kalau kita melakukan.
Bekerja maksimal kita.
Institusi penyelenggara pemilu supaya.
Transparan, bekerja dengan baik.
Itu oke, tapi kalau distrust saya pikir.
Itu terlalu jauh. Nah, problemnya.
Adalah yang disebut dengan polarisasi.
Di tengah gelombang populisme. Nah.
Kita ini berhadapan dengan dua dimensi.
Polarisasi kalau boleh saya sebut.
Yang pertama, polarisasi yang berlangsung real.
Di dalam kehidupan masyarakat kita.
Selama pemilu juga, sebelum pemilu.
Juga ada identitas berbasis agama.
Dan lain-lain itu ya. Kemudian.
Polarisasi yang berlangsung melalui sosial media.
Dan keduanya ini berinteraksi.
Saya menyebutnya ada istilah.
Algorithmic trap. Jadi jebakan algoritma.
Sosial media dan ini.
Dalam tanda petik menjebak para pendukung.
Ini dalam diskursusnya masing masing.
Dan tidak ada interaksi satu sama lain.
Sehingga muncul istilah cebong dan kampret.
Itu kan sebelumnya produk sosial media.
Algorithmic trap gitu. Jadi si Cebong.
Lahir karena jebakan itu si kampret.
Lahir jebakan itu. Nah, pasca pemilu.
Bagaimana kita mengurai itu kembali?
Kita menyelamatkan yang terjebak di sosial media.
Kembali berinteraksi secara.
Relax, secara apa ada keterbukaan.
Memahami satu sama lain.
Nah, itu yang pelan-pelan harus.
Tapi juga peran elit di sini sangat penting.
Untuk membantu itu. Peran elit.
Di sini sangat penting. Saya ke Mbak Dian dulu. Mbak Dian.
Bagaimanapun kan sudah ada klaim dari 02.
Dan bagaimana
Ini kemudian bisa.
Itu tadi meleburkan kira-kira.
Kalau menurut Anda? Tapi bagaimanapun sudah ada klaim.
Dari 02 kemudian ada juga.
Adu data dan dinamikanya itu masih berlangsung.
Sampai sekarang? Ya, saya pikir untuk
Adu data itu wajar-wajar saja.
Melakukan klaim dan wajar.
Sebagai paslon 02 juga.
Boleh dong kita juga melakukan klaim.
Saya pikir wajar. Dan data memang.
Harus ada pembanding dengan.
Adanya data setiap kubu melakukan.
Data pembanding masing-masing.
Tentu akan memudahkan nantinya.
Ketika kita misalkan ada.
Dispute di tingkat.
Jadi saya pikir.
Saat ini kalau tadi.
Sejak awal ketika.
Pilkada berlangsung, saya mencoba.
Algoritme jalan tengah begitu.
Tapi ternyata tidak mudah juga.
Melakukan itu karena ternyata.
Polarisasi ini begitu.
Ketika saya mencoba melakukan algoritma jalan tengah.
Juga luar biasa.
Karena kan ada pabrik hoax.
Dan juga ada pabrik buzzer.
Nah, yang ini tentu saja saya tidak bisa melakukan.
Misalkan ketika waktu itu.
Saya belum terjun ke politik ya.
Tahun lalu belum memutuskan.
Untuk menjadi caleg, saya mencoba.
Melakukan hal itu waktu itu.
Rame-ramenya pilkada ya Mas, yang mulai terjadi.
Polarisasi, saya mengundang kawan-kawan.
Dua pihak ini.
Memang nggak ada yang nyambung di antara.
Keduanya gitu kan. Masing-masing punya narasi sendiri.
Dan berjalan di relnya masing-masing ya. Jadi dan
Tidak beririsan.
Dan ini tidak ada irisan karena itu kan harus kita lakukan.
Gerakan jalan tengah di dalamnya untuk.
Tapi ternyata saya ternyata sendirian.
Saya coba undang, ayolah kita melakukan.
Ternyata serbuan buzzer ini.
Lebih kenceng ke saya. Saya pikir.
Itu pada saat belum terjun ke politik.
Tapi sekarang sudah terjun ke politik.
Dan berada di satu kubu. Jadi itu.
Juga tidak mungkin dilakukan lagi kan?
Saya mencoba untuk melakukan.
Dengan tanpa bagaimana kita membangun.
Demokrasi tanpa menistakan.
Bagaimana kita membangun demokrasi.
Ini kan harus kita lakukan secara bersama.
Di sosial media saya jarang.
Untuk merespon karena saya tahu yang saya respon.
Ada beberapa buzzer yang.
Mengadu ke saya bahwa dia.
Diwajibkan untuk menjatuhkan.
Sendiri, Mbak, capek lama-lama saya jengkel juga kok.
Keterlaluan ini saya disuruh menjatuhkan 02.
Jadi artinya.
Juga saya kalaupun saya merespon.
Kan juga percuma juga. Lebih baik.
Saya merespon di forum seperti ini.
Yang lebih civilized begitu.
Karena kalau saya Debat terbuka. Debat terbuka ya. Kalau saya
Melalui sosial media.
Saya berhadapan ribuan buzzer.
Yang belum tentu saya punya energi.
Untuk membalasnya kecuali.
Kita punya gerakan yang sama ya, karena ini kalau kita.
Lakukan secara bersama-sama.
Saya sendiri kan waktu itu tidak mengetahui.
karena waktu itu saya masih tinggal
Di luar negeri apa artinya kampret itu? Saya
Sampai Google dan akhirnya saya harus.
Bertanya, apa maksudnya kampret itu?
Dan saya baru paham.
Itu setelah saya 1-2 bulan.
Di Indonesia saya baru paham itu.
Ini adalah salah satu mungkin yang bisa.
Disampaikan Mas Nyarwi bahwa elit di sini.
Berperan. Bagaimana dengan Mas Ferry?
Apa yang kemudian.
Memang tidak secara jelas.
Klaim, hanya menyebutkan angka-angka.
Berdasarkan hasil quick count sementara.
Tapi bagaimanapun persepsinya.
Kan sudah ada sekarang bahwa pemenangnya.
Adalah 01 berdasarkan hasil hitung cepat itu.
Baik, sebelum ke sana saya mau
Coba tanggapi tadi Mbak Dian bahwa.
Semangat kita sama, Mbak Dian. Jadi pada titik
Itu saya juga selalu menggunakan narasi positif.
Cek di media sosial saya.
Cek di statement pernyataan saya di publik, di media.
Mana pun tidak pernah ada istilah cebong.
Atau kampret misalnya. Artinya.
Banyak orang-orang yang berpikiran positif seperti
Kita. Nah, lalu kenapa masih
Terjadi hal seperti ini.
Dari 02, bukan dari 01 ada.
Pihak-pihak luar memang tidak ingin melihat.
Stabilitas politik kita bagus. Bisa jadi.
Karena ini adalah sesuatu yang mungkin.
Saja terjadi. Yang kedua, masyarakat kita.
Majemuk, beragam. Dengan informasi.
Yang mungkin tidak sepenuhnya benar.
Daya tangkap, daya olah.
Dan daya responnya menjadi berbeda-beda.
Nah, ini yang harus kita sikapi bersama.
Kemudian menjawab pertanyaan tadi dari Mbak Putri.
Bahwa Pak Jokowi beliau.
Menyampaikan berdasarkan hasil hasil.
Sementara quick count dan termasuk internal.
Statistik kami memang benar kami berada di atas.
Namun ini sikap.
Kenegaraan beliau. Beliau tidak langsung mengklaim ke
Kemenangan. Menang tanpa.
Ngasorake kalau orang Jawa bilang. Jadi pada titik itu.
Beliau justru mencoba merangkul.
Semua pihak untuk sama-sama.
Ini sudah mendekati titik akhir.
Kita tunggu hasil resmi dari KPU.
Pada tanggal 22 Mei dan.
Di situlah kita nanti akan.
Mendeklarasikan secara resmi. Itu. Tapi bagaimana?
Bicara soal rekonsiliasi, tidak mungkin.
Memaksa dua pihak rekonsiliasi kalau
Yang satunya masih ada luka gitu kan. Kalau
Yang satunya masih ada yang ganjel. Itu kita.
Bahas setelah jeda, tetap di CNN Indonesia.
Anda kembali bersama dengan kami.
Di CNN Indonesia Prime News.
Kita kali ini membahas soal rekonsiliasi.
Karena memang masih jauh.
Sepertinya rekonsiliasi itu ya.
Karena memang prosesnya masih.
Berjalan, masih ada klaim.
Masih ada yang ganjel gitu kan.
Artinya kalau misalnya ini sekarang.
Yang diimbaukan bagaimanapun.
Ada himbauan untuk tenang, untuk tenang. Ini.
Artinya di permukaan saja.
Dampak yang seluas apa sih sebenarnya?
Mbak Dian, kalau misalnya imbauan-imbauan itu?
Saya pikir rekonsiliasi atau
Selalu kita dengar juga orang.
Bagaimana kita menciptakan suasana.
Damai. Situasi damai itu akan.
Terwujud ada prasaratnya.
Kalau ini berlangsung jujur.
Dan adil. Nah, persoalannya kan.
Manipulasi data. Saya sendiri juga.
Mengalami karena saya di dapil.
Saya Jakarta Selatan baru saja laporan.
Dari tim saya.
Mengatakan bahwa dari.
Saya mendapatkan angka 21.
Di TPS, satu TPS, dan kemudian.
Ternyata di C1-nya ditulis satu.
Nah, ini saja baru di tingkat.
Pileg saja di satu TPS.
Soalnya publik terhadap.
Dan saya pikir ini cukup.
Berbahaya ketika muncul distrust.
Kita tidak akan.
Sudah sampai pada tahap itu belum?
Mbak Dian misalnya secara personal.
Atau Mbak Dian merasa.
Ini kelalaian, KPU sudah.
Menyatakan ini ada kelalaian input misalnya.
Apakah bisa diterima atau tidak?
Kalaupun itu human error dalam kasus.
Pilpres ya, kenapa human errornya
Terjadi pada 02 saja.
Ini kan menjadi pertanyaan. Maka wajar.
Saya di sosial media yang saya amati.
Misalnya muncul misalkan.
Umpatan-umpatan yang ya mungkin tidak layak.
Juga kita dengar karena.
Ada kegeraman, ada.
Kejengkelan yang luar biasa besar.
Melihat bagaimana data.
Entry ini dimanipulasi begitu rupa.
Dan ternyata ini.
Justru menimpa 02. Apakah memungkinkan?
Misalkan data entry-nya itu.
Terjadi di satu, ada sebuah.
Ruang bahwa manusia akan.
Melakukan sebuah kesalahan dan itu kita.
Bisa pahami. Tapi itu kalau itu terjadi.
Secara masif. Dan
Itu menjadi pertanyaan bagi rakyat.
Rakyat tentu mempertanyakan.
Betul nggak ini terjadi dilakukan secara
Kita saksikan juga apa yang terjadi.
Di Malaysia sebagai caleg.
Dapil luar negeri saya.
Merasa menjadi korban. Saya merasa.
Dirugikan dalam hal ini karena.
Karena di situ jelas ada.
Yang kedua juga ada.
Spesifik Malaysia ini ya. Spesifik. Ini dalam.
Contoh kasus Malaysia.
Mestinya kalau misalkan.
Duta besar ini tahu bahwa.
Anaknya akan mencalonkan.
Diri sebagai anggota legislatif di dapil.
Tersebut. Mestinya dia melakukan.
Menonaktifkan diri sehingga.
Ketidakpercayaan rakyat ini.
Tidak muncul. Oke, baik.
Nah, saya pikir munculnya distrust.
Meragukan adanya kejujuran.
Dan keadilan di sini.
Karena saat ini dalam proses.
Sampai nanti selesai.
Ini menjadi barang yang cukup langka.
Oke, Mas Ferry, apakah benar itu hanya menimpa 02?
Bagaimana sejauh ini pemantauannya?
Baik, jadi kami berangkat.
Dari semangat untuk berkampanye.
Berkontestasi dengan cara yang baik.
Jujur dan amanah. Dan.
Kalau berbicara mengenai adanya.
Hal-hal yang bahasa dari Mbak.
Kemudian tadi kemungkinan penyelewengan.
Atau perbedaan manipulasi.
Maaf, terima kasih. Ada.
Terjadi juga. Tapi begini.
Kebetulan Daerah mana itu, Mas Ferry? Ada.
Nanti kita bisa bahas. Tapi kebetulan saya sudah.
Ke KPU bersama dengan beberapa.
Sekjen dan kita menghadap, kita berkomunikasi.
Terkait kasus Malaysia misalnya. Kami.
Mendapatkan paparan yang detail.
Apa yang sebenarnya terjadi di sana?
Nah, ini yang mungkin perlu sama-sama kita lakukan.
Baik 01 maupun 02.
Ketika ada hal seperti ini kita klarifikasi.
Pada pihak yang berwenang.
Itunya adalah kita.
Jangan berprasangka buruk dulu, tetapi kita
Mengkomunikasikan apa yang sebenarnya.
Terjadi. Ketika informasi itu mengalir,
Oh, ternyata demikian. Oke, baik. Kenapa?
Karena dengan kita misalnya berbicara.
Ada kata-kata masif dari Mbak Dian.
Sekali lagi masyarakat kita ini bervariasi.
Menangkap satu dua permasalahan.
Seolah-olah digeneralisir semuanya.
Masalah besar. Berapa persen?
Statistik yang bermasalah seperti ini yang perlu.
Disampaikan kepada publik.
Dan KPU berperan sangat krusial.
Di sini. Teman-teman KPU, saudara-saudara.
Kita di KPU harus mampu.
Memberikan penjelasan sebaik mungkin, sedetil.
Mungkin dan setransparan mungkin karena.
Seperti yang kita lihat di TPS mana pun.
Kita bisa kok akses data, kita foto.
Dan dengan adanya partisipasi publik.
Seperti ini, tadi Mbak Dian sampaikan.
Ada data yang di.
Dari plano ke ini berbeda. Bagus itu.
Justru ada partisipasi publik.
Ada pengawasan terbuka dan sehingga.
Kita bisa pertanggungjawaban bersama.
Di pemilu ini luar biasa dan ini harus kita jaga.
Belum lagi mohon maaf pengorbanan.
Beberapa saudara kita gugur.
Dalam menjalankan tugas baik Polri maupun.
Relawan dan lain sebagainya. Ini sedih kita.
Kalau pada akhirnya sesuatu yang mungkin satu dua.

Dan seolah olah semuanya ini tidak.
Tidak berarti baik itu, hasilnya tidak baik.
Boleh saya nggak menambahkan?
Mbak Putri ya.
Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada para relawan, Pak.
Dan juga para petugas di
TPS yang sudah menjalankan.
Tugasnya dengan baik dan terutama relawan-relawan.
Saya mendengar kemarin.
Ada seorang ibu sedang hamil.
Di TPS dari.
Kader PKS ini dari koalisi dua.
Yang sampai.
Nah, ini betul-betul harus kita.
Tugas mereka mengawal.
Pesta demokrasi itu betul-betul.
Dilakukan oleh rakyat.
Dan saya pikir juga.
Keprofesionalan dan demokrasi.
Kita saat ini sedang diuji.
Dan kata jujur ini tadi yang sudah saya
Menjadi barang langka. Jangan sampai.
Rakyat ini tidak lagi.
Mendengar kata jujur itu.
Oke, oke, Mas Nyarwi, kalau misalnya kita lihat.
Bagaimanapun narasi yang disampaikan.
Mbak Dian, kemudian narasi yang
Disampaikan Mas Ferry itu kan sering.
Diutarakan oleh masing-masing.
Masing-masing kubu ya. Tapi kalau
Elit yang berbicara itu kan.
Dengan masa tertentu tentunya.
Itu akan membuahkan persepsi yang.
Khusus lagi yang berbeda.
Saya yakin elit itu bekerja.
Dengan artinya berproses dengan baik.
Dalam sistem demokrasi. Semuanya terukur.
Semuanya bisa melihat, mengapresiasi kerja kerja.
Tim, saya yakin bisa itu dilakukan.
Dengan baik. Nah, cuma dalam
Demokrasi itu, Putri ya, ini.
Ada istilah ya, kita menghadapi.
Fase yang di mana bukan.
Demokrasi saja yang kita.
Seperti prosedural begini.
Tapi ada namanya Arya Hirsi Ali itu.
Itu istrinya si.
Neil Ferguson menyebutnya.
Demokrasi ini sudah bergeser.
Demokrasi. Jadi bukan.
Informasi. Sudah masuk ke situ kita sekarang.
Bukan informasi yang sifatnya.
Rasional, terukur, kita bisa lihat.
Evaluasi data bukan hanya itu. Ini kan.
Juga post truth kan juga sudah beyond data.
Lagi. Jadi tetapi hal
Yang kemudian ditafsirkan berbasis.
Pada emosi. Nah.
Ini kan kemudian kalau yang namanya.
Emosi, makanya dalam kita kan sudah familiar.
Istilah jangan baper dong kan gitu.
Artinya kalau kita sudah bicara baper.
Itu artinya demokrasi sebenarnya. Di situ.
Nggak ada lagi demokrasi. Karena demokrasi.
Kita bisa berdiskusi argumen, tapi begitu kita
Baper, artinya emosi yang kemudian.
Lebih mendominasi. Nah.
Yang saya khawatirkan adalah narasi narasi elit.
Masyarakat secara luas, terutama di sosial media.
Ya khususnya tidak berbasis.
Pada hal rasional, transparan.
Ada diskursus yang terbuka satu sama.
Lain, tetapi apa? Berbasis.
Pada emosi dan itu kita sebenarnya sudah.
Menyaksikan beberapa saat sudah lama.
Di kita bagaimana diskursus itu.
Muncul di sosial media yang.
Itu kadang ya mohon maaf nggak layak.
Kita angkat ya, artinya banyak.
Upatan di situ yang itu sebenarnya tidak layak. Sudah.
Jauh dari etika-etika yang sebenarnya.
Kita harapkan dalam berdemokrasi. Dan itu.
Juga dilakukan oleh kelompok mana pun kan itu.
Kita tidak bisa mengatakan itu kelompok.
Mana, kelompok mana itu dilakukan mungkin oleh.
Semuanya. Nah, dan problemnya adalah.
Elit tidak bisa sepenuhnya.
Mampu mengkontrol narasi.
Yang berkembang ya di luar dari.
Struktur kampanye, tapi itu seperti itu.
Kita akan bergabung sekarang ke rumah pemenangan.
Jokowi Maruf atau Rumah Cemara untuk
Mengikuti konferensi pers.
Yang pertama adalah TKN.
Berterima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia.
Menjadi pemenang Pilpres 2024.
TKN juga berterima kasih kepada
Para penyelenggara hitung cepat.
Yang sangat kredibel.
Dari pandangan kami.
Sehingga hasil pemilu dapat diketahui.
Lebih cepat, akurat.
Dan dapat dipertanggungjawabkan.
Dan mengikuti proses penghitungan hasil.
Pemilu yang dilakukan.
Dan TKN mengajak seluruh
Rakyat Indonesia untuk.
Apresiasi kepada masyarakat.
Tinggi di dalam.
Pemilu 2019 ini.
Kurang lebih mencapai
Ini sungguh luar biasa.
TKN berterima kasih kepada KPU.
Yang telah menyelenggarakan.
Berbagai kendala di lapangan.
Bisa teratasi dengan baik.
TKN memberikan penghargaan.
Kepada aparat keamanan, TNI dan.
Polri yang telah.
Mengamankan penyelenggaraan pemilu.
Secara lancar, aman, dan damai.
Apresiasi yang sangat tinggi.
Hal ini yang.
Secara resmi TKN sampaikan.
Ini sebuah pernyataan.
Apa itu yang
Bisa kita pertanggungjawabkan.
Demikian hadirin sekalian.
Saya persilahkan, mungkin ada pertanyaan.
Terima kasih. Baik, sebelum ada pertanyaan.
Sesuai dengan arahan dari Pak Erick.
Ya, kita baru saja mengikuti pernyataan dari
Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf.
Yang secara garis besar mengapresiasi kinerja.
Pemilu serentak pertama yang
Dilakukan oleh Indonesia dan juga seluruh
Penyelenggara pemilu. Jadi pernyataan-pernyataan.
Itu bagaimanapun kita sudah dengar beberapa hari.
Terakhir ya, itu memang mungkin untuk mengadem.
Tensi atau apa pun.
Bisa dilakukan, tapi kan.
Bagaimanapun esensinya belum.
Selesai sekarang, Mas Ferry?
Akhirnya kan kita tetap harus menghormati.
Proses perhitungan suara di KPU.
Ini yang kita harus sama-sama sepakati.
Bahwa ketika tanggal 22.
Hasil sudah keluar, insya Allah.
Itu menang. Nanti kalaupun ada.
Belum tentu harus kita kawal. Seru nih, iya.
Semua relawan untuk tetap mengawal C1.
Dan plano. Oke.
Persaudaraan seperti ini biar muncul di permukaan.
Ini luar biasa. Oke, karena udah selaman kita.
Sekarang jeda dulu waktunya.
Nanti selanjutnya kita lanjutkan lagi.
Berbincang ya, tetap di CNN.
ada kembali bersama kami di cnn indonesia prime news

Kembali ke Mas Ferry lagi, kita masih jauh dari selesai.
Masih mungkin jauh dari kata rekonsiliasi.
Tapi yang bisa dilakukan sekarang apa, Mas Ferry?
Kembali kepada.
Substansi dasar untuk apa kita.
Berdemokrasi bahwa untuk kemudian.
Kita bisa menyalurkan aspirasi dan ketika.
Sudah tersalurkan, hasilnya sudah ada.
Selesai. Kemudian yang kedua.
Semangat persaudaraan harus kita bangun kembali.
Perpecahan ini dalam tanda petik, walaupun dalam.
Apa namanya, terbagi menjadi satu.
Harus mulai ditunjukkan oleh para
Dengan tulus. Apa itu?
Sampai ke bawah. Jadi jangan hanya berbicara di
Lip service untuk kemudian.
Tidak ditunjukkan pula dengan tindakan-tindakan nyata.
Contoh sederhana adalah upaya dari.
Pak Jokowi ketika mengirim utusan.
Kepada Pak Prabowo untuk kemudian sama-sama.
Kita berbicara ke depan.
Ini adalah sesuatu yang nyata, real, dan.
Masyarakat melihat dan semoga.
Itu bisa menjadi salah satu cara.
Untuk kita kembali rekonsiliasi. Yang ketiga.
Saling melupakan dalam tanda petik.
Ya betul, oke.
Saling memaafkan tapi tidak melupakan baik.
Tapi kalau saya saling memaafkan dan saling melupakan.
Kenapa? Karena pada akhirnya kita harus.
Bersatu untuk menghadapi tantangan lebih besar.
Internasional kita. Bagaimana kita.
Membangun bangsa ini bersama-sama ke depan.
Ya, saya pikir kita bisa membangun bangsa ke depan.
Tanpa ada prasarat yang itu tadi.
Ketegangan-ketegangan yang muncul.
Saat ini karena memang proses.
Administrasi dan munculnya distrust itu.
Berserakan ada di mana-mana.
Saya melihat bahwa.
Muncul wajar saja.
Bahwa kita melakukan.
Amanah dari rakyat.
Bilah amanah dari rakyat ini.
Tidak dilakukan dengan.
Pejabat-pejabat yang mestinya melakukan.
Wajar ketegangan-ketegangan itu.
Tidak sekedar mengajak ya.
Untuk melakukannya. Tapi kita juga.
Mereka-mereka yang saat ini.
Melakukan tugasnya, melakukan.
Input data karena ini adalah mandat.
Dari rakyat. Harus sangat.
Bukan saja serius bahwa ini.
Amanah loh, amanah untuk bagaimana.
Indonesia ke depan ini.
Mampu membangun Indonesia ke depan.
Tanpa prasarat tadi, tanpa.
Munculnya trust. Saya tidak mau.
Nanti yang menang atau sekarang ini.
Tidak dilaksanakan. Yang
Ini saya tidak mau ada.
Sikap itu yang muncul. Kalau delegitimasi.
Wajar saja kita tidak akan bisa membangun.
Indonesia ke depan. Jadi saya pikir.
Trust dan saya mohon juga.
Menyimpan C1 dan.
Mengawal itu bersama-sama gitu ya.
Karena tadi juga sudah diminta oleh.
Pihak Polri dan.
Orang mengatakan ini kita siap relawan.
Saya misalkan mengatakan ini kita berikan nggak?
Terus kita lihat juga.
PKPU-nya? Apakah memang kita harus
Memberikan ke Polri. Ternyata kan tidak.
KPU setempat, bukan ke Polri.
Nah, sampai ada pertanyaan-pertanyaan.
Membuat kita menjadi curiga kenapa.
Sampai Polri meminta hal itu.
Petugas di lapangan.
Nah, dengan adanya.
Sikap kecurigaan yang muncul.
Saya pikir kalau semuanya berjalan.
Bahwa melakukan tugasnya.
Mengerahkan instrumen kekuasaan.
Polri dan juga militer.
Terlibat dalam pemilu ini.
Mereka hanya mengawasi aja.
Mengawal saja tanpa meminta data.
Tentu, kenapa saya harus mencerahkan?
Kepada mereka. Nah.
Munculnya distrust ini akan membuat.
Untuk siapa pun yang menang nanti akan.
Sama-sama kita gunakan cara-cara.
Jadi kemudian ketika kita.
Sudah sepakat untuk melaporkan ke KPU.
Melaporkan Bawaslu ke Gakumdu.
Sampai ke Mahkamah Konstitusi.
Hindari, mohon maaf Mbak Dian.
Kata-kata yang sifatnya negatif dan.
Membentuk persepsi, ada distrust.
Ini sensitif, Mbak Dian. Kenapa?
Saya sangat menjaga, TKN sangat menjaga.
Untuk kita tidak menggunakan kata-kata seperti itu.
Karena tadi masyarakat kita.
Memiliki daya respon yang berbeda satu sama lain.
Contohnya tadi kita sempat bahas pada saat break.
Kita lihat di media sosial ada.
Ungkapan sampai mohon maaf bakar KPU dan lain sebagainya.
Sangat tidak kita harapkan. Saya yakin beliau juga tidak.
Harapkan. Tetapi muncul karena.
Apa masyarakat kita majemuk.
Nah, ini yang sama-sama kita hindari. Jadi.
Kalau sudah jalur konstitusi, ayo kita sama-sama.
Lakukan, kita sama-sama kawal atau sudah ada mekanisme.
Tapi jangan menggunakan framing framing.
Negatif yang bisa membuat orang terpancing.
That's beyond our control lah. Kalau Justru itu.
Kalau misalkan masyarakat tidak percaya.
Karena itu muncul dan mereka.
Hadapi begitu bahwa mereka diminta.
Dipaksa untuk menyerahkan.
Petugas Polri misalkan. Wajar dong.
Pertanyaan itu muncul, Mas Ferry.
Apa kita tidak bisa.
Apa pun yang kita lakukan tentu.
Sebagai bagian dari.
Menenangkan di masyarakat, tapi masyarakat juga.
Kita nggak bisa mengkontrol.
Nggak bisa kan? Tapi.
Tapi memang akan berbeda misalnya.
Ketika misalnya seorang Dian Fatwa mengatakan.
Jangan percaya KPU.
Misalnya begitu, itu kan akan.
Berbeda di bawahnya merespon. Mungkin itu masuk.
Betul, betul Mbak.
Tapi saya, seperti yang.
Sudah pernah saya katakan bahwa saya
Mencoba melakukan algoritma jalan tengah.
Berkali-kali itu. Tapi ternyata.
Juga terhadap masyarakat. Ketika saya mengatakan.
Itu yang muncul di sosial media.
Jangan lupa kawan kita di sebelah.
Adalah bagian dari Indonesia.
Kita juga. Mari kita jaga.
Persaudaraan yang muncul nggak bisa, Mbak.
Karena saya mengalami begini, begitu, begitu.
Jadi setiap dalam posting.
Saya di sosial media selalu saya mencoba.
Persatuan utama, persaudaraan utama.
Tetap ya, oke. Udah template nih.
Template jubirnya masih ada.
Emang persatuan katanya nomor satu.
Tapi saya tidak melanjutkan lagi.
Tapi yang saya mengatakan begini.
Mbak Putri, Mbak Dian.
Dan Mas Ferry ya.
Kita ini kan sebenarnya.
Sudah mengalami kemajuan yang luar biasa.
Untuk sebuah negara demokrasi ya.
Peta global ya, kita ini kan.
Negara demokrasi yang masih muda.
Tetapi kita sudah masuk negara demokrasi.
Sudah stabil ya, sudah.
Sudah mapan demokrasinya.
Saudara seumuran demokrasi Indonesia.
Itu sudah banyak yang jatuh bangun.
Mesir jatuh bangun berapa kali, Thailand jatuh bangun.
Sekarang Amerika Latin juga.
Masih kacau balau juga.
Nah, kita ini menjadi referensi hari ini.
Dan itu menjadi kebanggaan kita.
Nah, cuma begini, demokrasi itu kan.
Bukan sekedar penyelenggaraan pemilu.
Demokrasi juga bagaimana mengelola pemerintahan.
Dengan demokratis, mengelola kekuasaan.
Dengan cara yang maksimal untuk melayani.
Kepentingan publik. Nah.
Di luar itu juga, apa sih yang kira-kira
Merontokkan demokrasi kan gitu.
Satu poin tadi saya mau mengamplify Mbak Dian ya.
Persoalan trust itu luar biasa.
Itu sepertinya akan sulit sekali.
Sekarang di banyak negara.
Seperti di Eropa, distrust itu luar biasa.
Dan mereka khawatir liberal demokrasi.
Sistem yang mereka punya sudah berpuluh-puluh tahun.
Ratusan tahun bahkan rontok.
Itu satu. Yang kedua apa?
Munculnya pembelahan pembelahan.
Polarisasi yang kemudian berujung pada.
Konflik ya. Nah, itu juga dianggap.
Nah, di kita hari ini kita sudah.
Ya tadi saya bilang ada sosial media.
Algorithmic trap. Dan itu hari ini.
Real itu telah membuktikan melahirkan.
Cebong dan kampret. Selama beberapa
Tahun terakhir dan itu cukup merepotkan kita.
Ya, nah pelan-pelan bagaimana.
Itu kita urai kembali, muncul diskursus.
Kita selamatkan bukan hanya dengan membangun.
Trust yang baik ke institusi.
Termasuk oke, kita tetap butuh minta.
Transparansi, akuntabilitas, tapi.
Trust tetap harus kita jaga, ya kan?
Trust harus jaga jaga ke penyelenggara, ke.
Macam-macam, ke aktor, ke institusi politik.
Juga. Nah, itu yang kedua adalah.
Narasi dan diskursus juga. Tadi.
Mas Ferry bilang, diskursus yang sehat itu.
Juga penting. Bagaimana pilihan-pilihan.
Yang digunakan elit ya.
Tentu yang di sosial media tentu bagaimana.
Pelan-pelan kita tingkatkan literasi.
Di dalam berdiskusi ada istilah.
Deregulatif demokrasi. Nah,
Yang ketiga yang penting juga.
Kita ini memasuki jembatan kayak.
Semacam turbulensi ya dalam.
Penerbangan itu kan emosional.
Demokrasi. Jadi demokrasi yang
Lebih diwarnai dengan unsur emosional.
Nah, pelan-pelan bagaimana?
Kita membantu, tidak hanya elit bisa.
Mengontrol dirinya, tapi membantu.
Masyarakat publik ya, semua masyarakat.
Supaya apa? Jangan kemudian apa?
Mengumbar emosi untuk.
Mendiskusikan hal hal yang tidak substantif.
Nah, bagaimana kemudian
Menggunakan hal hal yang terukur, mengevaluasi.
Oke, kita evaluasi semua, misalnya KPU.
Kinerjanya, pemerintah kinerjanya apa.
Bisa kita evaluasi dengan cara terukur.
Rasional dan seperti apa itu.
Apakah memberikan manfaat masyarakat. Nah, poin yang terakhir.
Demokrasi ini kita ini benar benar luar biasa.
Partisipasi itu luar biasa dan kita.
Perlu bangga bahwa suatu saat.
Indonesia menjadi role model, bayangkan masyarakat.
Yang majemuk luar biasa, kita survive dan.
Dan dengan apa, dengan.
Sistem dan kompleksitas yang kita hadapi.
Tapi kita masih tetap bersaudara, itu luar biasa.
Harus dijaga gitu ya. Dan saya yakin.
Para politisi yang ada di meja kita.
Pada malam hari ini.
Bisa menjaga itu.
Oke, mantap. Ini dong Mbak Dian.
Terima kasih banyak. Mas Ferry, terima kasih banyak.
Mas Nyarwi, terima kasih banyak. Sayang sekali.
Waktu kita habis. Kita sekarang jeda dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
terima kasih banyak